Video amatir milik warga ini merekam detik-detik perampasan barang berharga milik sopir truk trailer di Jalan Raya Cilincing, Jakarta Utara.
Dalam rekaman berdurasi sekitar 7 detik itu, tampak dua pelaku bergelantungan di pintu sisi kanan, lalu menggasak ponsel milik korban.
Seorang pelaku lain berdiri di depan truk menahan laju kendaraan yang saat itu sedang terjebak kemacetan.
Rekaman video ini kemudian menjadi viral setelah tersebar di media sosial.
Kanit Reskrim Polsek Cilincing mengaku telah mengetahui video di media sosial tersebut. Video viral yang di perbatasan Jalan Merdeka, Cilincing. Iya, Bang. Iya, itu gimana, Bang? Tadi kami sudah menerima laporan ataupun informasi dari pimpinan terkait adanya video viral ada bajilo berkisar 3 orang. Kemudian kami menindaklanjutnya, kami mendapatkan informasi jam 7. Kemudian kami langsung berangkat.
Polisi juga sedang memburu pelaku di sejumlah lokasi yang ditengarai menjadi tempat mereka berkumpul.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.